Baik, dan kita akan langsung bergabung di mana saat ini sedang dilaksanakan konferensi pers dari PKS terkait dengan situasi politik yang terjadi.
Dari seluruh Indonesia. Pada musyawarah Majelis Syuro yang ke-8, PKS telah menetapkan Bapak Anies Rashid Baswedan sebagai bacapres yang diusung oleh PKS.
Adapun rekomendasi nama Bapak Abdul Muhaimin Iskandar sebagai bakal calon wakil presiden, insya Allah akan diusulkan untuk dibahas pada musyawarah Majelis Syuro Partai Keadilan Sejahtera.
Kami memahami dan menghormati juga keputusan Partai Demokrat yang keluar dari koalisi perubahan untuk persatuan.
Dan mencabut dukungan terhadap pencalonan Bapak Anies Rashid Baswedan sebagai bacapres tahun 2024.
Sesungguhnya ya kami masih sangat berharap pada Partai Demokrat untuk bisa tetap berada dalam koalisi perubahan untuk persatuan.
Dan mengusung Saudara Anies Rashid Baswedan sebagai Bacapres Republik Indonesia.
Saya kira demikian konferensi pers yang perlu saya sampaikan berapa poin ini.
Kami mohon dukungan dari seluruh rakyat Indonesia, juga doa dan nasihat dari para kiai, alim ulama, para habaib dan tokoh masyarakat.
Agar dapat terus istiqomah berjuang untuk kebaikan umat, bangsa, agama, dan negara.
Kurang dan lebihnya saya mohon maaf.
Wallahu waliyut taufiq ila aqwamit thoriq. Nasrun minallahi wa fathun qarib. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Saya kira nanti terkait dengan kalau ada pertanyaan dan sebagainya, saya serahkan nanti kepada juru bicara saya, Pak Dr. Al-Muzammil Yusuf.
Baik, terima kasih kepada Bapak Presiden sudah memberikan konferensi pers.
Dipersilakan untuk kembali ke tempat.
Untuk rekan-rekan wartawan mungkin yang nanti mau doorstop atau ada pertanyaan bisa disampaikan ke Pak Muzamil.
Baik, kalau ada pertanyaan teman-teman.
Pak, pertanyaan pertama, alasan kenapa Pak Presiden tadi tidak bisa hadir ke Surabaya.
Dan di Surabaya itu siapa yang mewakilkan?
Karena ternyata di Surabaya pada saat deklarasi.
Tidak terlihat muncul perwakilan dari PKS di lokasi deklarasi.
Itu yang pertama.
Yang kedua tadi Pak Presiden sempat menyampaikan terkait dengan nama bacawa pres Pak Muhaimin Iskandar.
Artinya nanti akan dibawa ke musyawarah Majelis Syuro yang ke-9 atau seperti apa?
Boleh penegasannya lagi Pak Muzamil, terima kasih.
Ya, saya jawab yang kedua dulu ya.
Tadi disampaikan Presiden PKS.
Mekanisme di dalam.
Ini mungkin suara saya serak ya, jadi kurang cocok sama semua mic ini.
Dijelaskan tadi oleh Presiden PKS.
Mekanisme di dalam PKS itu adalah keputusan penting.
Tentang capres atau cawapres.
Bukan saja masa sekarang.
Yang lalu juga begitu.
Majelis Syuro ini mewakili seluruh perwakilan kita se-Indonesia.
Dari seluruh provinsi.
Membawa masukan-masukan dari seluruh kader dan simpatisan kita.
Jadi kita menghormati apa yang sudah diputuskan oleh.
Nasdem dan PKB.
Tapi kami perlu.
Sesuai dengan prosedur organisasi.
Membawa itu ke dalam Majelis Syuro kami.
Itu ya, itu saya kira bukan hanya sekarang.
Tapi pada periode yang lalu juga begitu.
Adapun ketidakhadiran kami pada hari ini.
Saya kira tidak mengurangi apa-apa.
Dari acara yang dibuat oleh teman-teman.

Kami sangat menghormati, kami bahkan mengikuti di atas.
Dan pernyataan kami hari ini kan menegaskan itu.
Kami bersama koalisi.
Karena koalisi itu ditegaskan tadi oleh Capres Anies Baswedan juga.
Menerima masuknya PKB.
Jadi kami pun di sini menyambut ya.
Saya kira tidak mengurangi rasa hormat kami terhadap apa yang telah berlangsung di Surabaya.
Saya kira itu.
Mbak.
Mohon maaf Pak, saya Adi dari TV One.
Ingin penegasan sekali lagi, berarti PKS masih secara resmi bergabung dalam koalisi perubahan untuk persatuan ya untuk.
Ya, sejak awal statement kami pada tanggal 3.
bahwa pks sesuai dengan kita menghormati pertama seluruh sikap partai kami
Sesuai dengan kita menghormati pertama seluruh sikap partai.

Karena pada akhirnya keputusan masing-masing partai itu berdaulat.
Kita sudah mencoba berbuat yang terbaik untuk hasil yang terbaik.
Belum kita dapatkan.
Lalu ada satu dan hal masalah terkait dengan hal ini.
Tapi PKS menegaskan karena amanat Majelis Syuro kami.
Mendukung Capres Anies Baswedan.
Itu yang tidak mungkin kami putuskan kalau tidak dengan Majelis Syuro lagi.
Jadi posisi Pak KS tetap lurus dengan lembaga tertinggi partai.
Yaitu Majelis Syuro Partai.
Mendukung Anies Baswedan sebagai capres.
Di mana Pak Anies Baswedan diusulkan sebagai capres.
PKS full mendukung hal itu karena amanat dari lembaga tertinggi partai di PKS.
Saya masih menjahit pertanyaan yang sebelumnya, Pak.
Tadi ditanyakan untuk ketidakhadiran PKS ke Surabaya itu bukan perkara besar.
Tetapi alasan spesifiknya, adakah alasan kenapa PKS tidak hadir di sana, Pak?
Ya, kami sesungguhnya berharap ya.
Ada prosedur yang bisa lebih bagus daripada situasi hari ini.
Sesungguhnya koalisi tiga partai itu.
Tidak akan mengalami goncangan apa-apa ketika masuknya PKB dengan cara yang smooth.
Bisa kita lakukan itu. Tapi takdir yang terjadi tidak seperti itu.
Oleh karena itu kami ya kalau menyesali apa yang terjadi ya.
Tapi kita tetap berusaha ke depan.
Tadi statement presiden partai juga.
Kita berharap teman Demokrat, ya kita hormati sekali.
Kita pahami betul apa yang menjadi ketidaknyamanan Partai Demokrat.
Tapi kita terus menghimbau, PKS akan terus berdialog dengan Demokrat untuk marilah kita.
Merajut kembali jika masih memungkinkan di dalam koalisi.
Perubahan untuk persatuan ini.
Saya kira dalam pertimbangan itu bisa dipahami ya.
Terima kasih, Pak.
Terima kasih Pak. Assalamualaikum. Nama saya Genta dari Antara.
Pertanyaannya, apakah sudah dijadwalkan Pak untuk pertemuan dengan Majelis Syuro dan
Apakah agenda, maksud saya apakah usulan terkait Cak Imin ini
Apakah hanya menjadi satu-satunya usulan yang disampaikan di forum itu?
Apakah kemungkinan-kemungkinan lain seperti kan juga berkembang ada usulan untuk membentuk
Poros Baru Demokrat, PKS, dan P3.
Apakah itu juga akan disampaikan di situ? Seperti apa, Pak? Terima kasih.
Ya, Majelis Syuro kita itu terdiri dari tokoh-tokoh senior PKS dari seluruh provinsi.
Mereka datang membawa aspirasi seluruh kader dan simpatisan.
Tema utamanya saya kira tentang tema capres-cawapres.
Tapi nuansa pertimbangan bisa banyak sekali.
Tapi saya kira tema utamanya itu. Capres sudah, berarti tinggal cawapres.
Kapan waktunya, dalam waktu dekat nanti kalau sudah fix kita kabarkan ke teman-teman media.
Coba yang belakang, kasihan yang belakang dulu.
Yang kanan ya. Ya, ya itu. Kamu itu. Ya, ya, ya, kasihan.
Assalamualaikum Ustaz. Ya. Saya Sofyan Suara Karya.
Ada yang Dari Suara Karya, Pak. Dari mana Anda? Dari mana? Suara Karya, oke. Ya.
Saat.
Yang terkait mengenai kita tahu bahwa koalisi perubahan ini kan mengusung bahwa Mas Anies Baswedan sebagai calon presiden.
Dan itu menjadikan antitesa dari Pak Jokowi ya.
Semua orang tahu bahwa tokoh seperti Anies Baswedan adalah tokoh yang akan berubah.
Akan melakukan perubahan bagi Indonesia.
Tapi ternyata kenyataan hari ini adalah.
Calon wakil presiden adalah Cak Imin.
Yang kita tahu bahwa ada di pemerintahan.
Dan itu jelas tidak melihat bahwa dia adalah sosok perubahan.
Bagaimana Ustadz mengomentari seperti ini?
Karena ini sudah keputusan.
Lalu saya juga ingin tahu apakah ini menjadi sebuah kesulitan lagi.
Ataukah memang ada dari beberapa daerah yang sebetulnya kecewa dengan keputusan yang bisa dikatakan sepihak oleh Nasdem?
Terima kasih.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ya, perubahan dan keberlanjutan itu sudah merupakan keniscayaan.
Baik dalam pemerintahan nasional, pemerintahan daerah, di mana saja.
Jadi saya kira perubahan dan keberlanjutan itu tema yang wajar diusung.
Bahkan kalau mereka yang di dalam pemerintahan pun berbicara itu juga saya kira wajar saja.
Dalam konteks perubahan lebih baik.
Keberlanjutan yang memang baik, saya kira itu.
Jadi Mas yang mengatakan Pak Anies antitesis.
Saya kira bukan antitesis, yang kita bawa adalah kita berharap Indonesia yang lebih baik ke depan.
Dengan cara apa?
Melanjutkan hal yang baik.
Dan merubah hal yang belum kita anggap baik.
Saya kira hal yang wajar saja.
Dan ya, hadirnya Pak Cak Imin saya kira hak.
Baru saja kita saksikan bersama bagaimana pernyataan politik dari Partai Keadilan Sejahtera. Nasdem dan hak PKB untuk bergabung kepada kita.
Merespons deklarasi yang dilaksanakan di Surabaya, Jawa Timur.
Terkait dengan dukungan kepada Anies Rashid Baswedan dan juga Muhaimin Iskandar.
Sebagai.
Bakal calon presiden dan wakil presiden di tahun 2024.
Setidaknya ada 4 poin penting yang disampaikan tadi langsung oleh Presiden PKS Ahmad Syaikhu.
Yang pertama adalah sesuai dengan hasil musyawarah Majelis Syuro ke-8.
PKS hingga saat ini menyatakan tetap konsisten mendukung Anies Rashid Baswedan.
Sebagai bakal calon presiden di Koalisi Perubahan.
Artinya ditetapkan atau ditegaskan bahwa PKS tetap berada di koalisi perubahan untuk persatuan.
Poin yang kedua adalah bagaimana kemudian nama Muhaimin Iskandar keluar sebagai bakal calon wakil presiden.
Dinyatakan oleh Presiden PKS bahwa dalam hal ini keputusan tersebut terkait dengan mendukung atau tidaknya.
Masih akan dibahas terlebih dahulu sesuai dengan ADART dari Partai Keadilan Sejahtera.
Artinya nama Muhaimin Iskandar sebagai bakal calon wakil presiden.
Masih akan kemudian dibahas dalam musyawarah Majelis Syuro terlebih dahulu.
Yang sampai saat ini memang masih disampaikan belum ditentukan kapan waktu pelaksanaannya.
Poin yang ketiga, PKS menyatakan sudah menyampaikan permohonan maaf melalui telepon begitu.
Karena tidak bisa hadir langsung di Surabaya dalam deklarasi ini.
Tapi dengan tegas menyatakan bahwa juga hadir secara virtual begitu menyaksikan dari Jakarta.
Dan menetapkan posisinya masih tetap berada di Koalisi Perubahan untuk Persatuan.
Terkait dengan sikap Demokrat yang keluar dari koalisi.
PKS menyatakan menghormati langkah yang diambil oleh Partai Demokrat.
Namun dalam hal ini PKS menyatakan bahwa masih berharap bahwa Demokrat ini bisa tetap berada di dalam koalisi.
Perubahan untuk Persatuan untuk mengusung Anies Baswedan sebagai calon presiden.
presiden republik indonesia di tahun dua ribu dua puluh empat